Ya, berbicara tentang SIM, memang setiap pengendara kendaraan bermotor baik roda 2, roda 4, truk maupun juga bus harus mempunyai surat izin mengemudi.
Atau yang selama ini kita kenal sebagai SIM.
Data Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia ini atau Korlantas Polri dalam triwulan terakhir.
Pengemudi yang tidak memiliki SIM menyatakan bahwa jenis pelanggaran ini memiliki jumlah yang terbanyak.
Kami ajak Anda untuk melihat pelanggaran yang terjadi bagi para pengemudi Ranmor yang tidak memiliki SIM.
Ternyata ini selama triwulan terakhir ini ada lebih dari 9.000 kasus.
Di mana dengan dominasi adalah pengendara sepeda motor dengan sebanyak 8.950 kasus di sini.
Lalu dilanjutkan dengan pengendara kendaraan roda 4 ataupun mobil dengan 625 kasus.
Lalu truk 328 kasus, dan terakhir adalah 35.

Memang bus itu sangat kecil sekali di sini, walaupun begitu memang perlu Anda ketahui bahwa.
Dalam pasal 281 Undang-Undang Lalu Lintas ini mengatakan bahwa pengendara harus.
Ataupun para pelanggar lalu lintas ini akan dikenakan sanksi.
Baik itu berupa hukuman penjara selama 4 bulan dan juga hukuman ataupun denda dengan maksimal 1 juta rupiah.
Tetapi ternyata tidak hanya bagi pelanggaran pengemudi Runmore yang tidak memiliki SIM saja.
Mungkin Anda, saya yakin Anda pernah tidak membawa SIM.
Karena jika Anda tidak membawa SIM, Anda juga akan mendapatkan sanksi dari kepolisian sendiri.
Dan seperti kita ketahui dan kita lihat di sini bahwa pelanggar yang tidak membawa SIM ini didominasi oleh sepeda motor.
Di mana di sini sebanyak 1.527 kasus dan dilanjutkan dengan mobil sebanyak 133 kasus.
Dan terakhir adalah truk dengan 85 kasus.
Dan bukan berarti hal ini tidak mendapatkan pelanggaran ataupun sanksi dari pihak kepolisian.
Karena pihak kepolisian sendiri memiliki sanksi menurut pasal 228 ayat 2 junto pasal 106 ayat 5b.
Bahwa pelanggaran bisa terkena sanksi denda Rp250.000 dan atau pidana penjara selama satu bulan lamanya.
Dan selain dengan tidak adanya SIM ataupun juga dengan tidak membawa SIM ketika sedang melakukan perjalanan.
Ternyata ada lagi pelanggaran yang juga terjadi.
Yakni adalah melebihi aturan batas kecepatan maksimum.
Karena ada sebanyak 2.048 pelanggaran yang dilakukan oleh pengendara.
Dan ternyata didominasi lagi-lagi adalah kendaraan roda 2 ataupun sepeda motor.
Di mana kita ketahui bahwa sepeda motor ini sering disebut sebagai raja jalanan.
Di sini terlihat ada sekitar 2.048 kasus bagi sepeda motor.
Lalu dilanjutkan dengan mobil sebanyak 411 kasus.
Dan terakhir dengan truk sebanyak 223 kasus.
Dan ini adalah pelanggaran aturan batas kecepatan maksimum.
Perlu Anda ketahui bahwa untuk bagi Anda para pengendara kendaraan roda 2, roda 4, dan lain sebagainya.
Untuk melintasi kawasan permukiman padat penduduk itu hanya berkisar antara 30 km per jam saja.
Nah, bagi Anda yang melintasi kawasan jalan arteri ataupun dalam kota,
Berkisar antara 40 km per jam. Dan ini peraturan berdasarkan dari Kementerian Perhubungan.
Tetapi jika Anda melintasi kawasan jalan tol dalam kota.
Itu Anda akan berkisar ataupun diperbolehkan berkisar antara 40 hingga 80 km per jam saja.
Tetapi jika Anda akan melintasi tol luar kota,
Anda diperbolehkan melajui kendaraan Anda hingga mencapai 100 km per jam saja.

Menyangkut dengan keselamatan diri Anda, keselamatan.

Dikatakan bahwa keluarga menanti di rumah.